Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi tangkap tangan terhadap oknum jaksa di Kejaksaan Tinggi Bengkulu Jumat dini hari tadi.
Tiga orang yang diamankan di antaranya Kasi 3 Bidang Intelijen Kejaksaan Tinggi Bengkulu,
Seorang PNS di Balai Wilayah Sungai Sumatera 7 dan satu orang kontraktor.
Ketiganya langsung dibawa oleh penyidik KPK ke Jakarta Jumat pagi.
Tiga oknum pejabat di Kejaksaan Tinggi Bengkulu ditangkap di salah satu kafe di kawasan Pantai Panjang, Kota Bengkulu.
Berdasarkan informasi dari Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Bengkulu,
Tiga oknum pejabat Kejaksaan Tinggi yang diciduk oleh KPK, yakni Kasi 3 Bidang
Inisial BP, seorang PNS di Balai Wilayah Sungai Sumatera 7 Bengkulu inisial AA.
Dan seorang kontraktor yang belum diketahui identitasnya.
Ketiganya bersama sejumlah barang bukti dibawa oleh penyidik KPK ke Jakarta.
Belum ada keterangan resmi dari pihak terkait di Bengkulu dalam kasus ini.
Terutama terkait perkara yang diusut oleh KPK maupun nominal kerugian negara dalam kasus ini.